Informasi lainnya, Saudara, Partai Kebangkitan Bangsa mempertimbangkan untuk usung Anies Baswedan untuk maju di Pilkada Jakarta.
PKB mengklaim telah berkomunikasi dengan orang-orang dekat Anies terkait Pilkada Jakarta.
Namun PKB masih memegang nama Ida Fauzia sebagai calon kuat Cagup Jakarta.
Sebelumnya, Anies Baswedan menyebut dirinya telah mengantongi tawaran beberapa partai seperti salah satunya PKB.
Dari hasil diskusi, obrolan dari teman-teman kanan kiri Mas Anies, kira-kira kita akan pertimbangkan Mas Anies kalau maju lagi di dalam Pilgub.
Yang jelas sampai hari ini kami masih punya calon kandidat, itu Mbak Ida Fauziyah.
Sebelumnya, mantan Gubernur Jakarta Anies Baswedan mengaku serius pertimbangkan untuk kembali berlaga di Pilgub Jakarta.
Termasuk warga memintanya kembali maju Pilgub Jakarta November mendatang.
Nah, sekarang saya memang dalam fase menakar, mempertimbangkan.
Sudah ada undangan dari partai politik dan kemudian masyarakat juga bisa dibilang seminggu bisa 3-4 kali di rumah itu berdatangan.
Berbagai kelompok yang mengundang untuk saya kembali ke Jakarta.
Nanti kita tunggu sambil jalan dah, biar teman-teman partai aja nanti.